Saya mau jemput mama saya.
Semuanya aman aman aja kan?
Aman dong, Mas.
Akhirnya dijemput juga.
Terima kasih ya udah mau direpotin sama tante.
Gak ngerepotin sama sekali, aku seneng tau.
Yaudah yuk, Ma.
Kat, makasih banyak ya.
Kamu udah jagain mama saya.
Aku tuh seneng tau jagain mama kamu.
Identitas pelapor nggak dikasih tahu.
Tapi udah pasti dia nih.
masa masa kita berdua kita bisa berdua

kita bisa berdua kita bisa berdua
kita bisa berdua kita bisa berdua
kita bisa berdua kita bisa berdua
Aku

Aku

Aku
kita bisa berdua kita bisa berdua
Aku
Aku
Aku
Mama tenang ya, Mah ya.
Yang tenang ya, Ma.
Aku pasti bebasin Mama.
Aku janji aku bebasin Mama.

Rosa Alfahri baru saja dibawa polisi dari rumahnya.
Mbak Rosa dan Al melaporkan saya ke kepolisian Praja.
Memang kalian pikir saya tidak bisa melakukan hal yang sama?
Mbak Rosa adalah dalang dari pemerkosaan anak saya.
Saya akan melakukan hal yang sama.
Saya akan laporkan Mbak ke polisi.
Jadi apa yang mau Bapak laporkan?
Saya mau melaporkan seseorang yang bernama Rosa Alfahri.
Atas perbuatan yang mendalangi pemerkosaan anak saya.
Apa ada buktinya?
Saya punya video pengakuan.
Ini adalah orang yang memperkosa anak saya.
Bapak bisa mendengar pengakuan dia langsung.
Bahwa dia hanyalah orang suruhan dari Rosa Alfahri.
Dan melakukan semua ini sama Jessica.
Rosa Alfahri.
Apa ada bukti lain?
Yang mengalami gangguan kejiwaan.
Sejak kejadian pemerkosaan itu.

ini dia yang menganggap
Oh.
Kamu kenal.
bapak aku takut banget
Anak saya ini dirawat di
Rumah Rehabilitasi Jiwa Harapan Kasih Bandung.
Kalau Bapak mau cek data-data anak saya.
Sudah cukup waktunya, Pak.
Untuk saat ini cukup.
Belaga jadi korban.
Sudah jelas saya dan anak saya yang jadi korban di sini.
Dan sekarang masa depan anak saya yang jadi hancur.
Dengan kesalahan itu.
Kalian melaporkan saya.
Sekarang saya yang laporkan balik kalian.
Siapa yang pantas disebut penjahat di sini?
Please don't cry.
Ya Allah, tolonglah hamba ya Allah.
Aku harus kuat.
Aku harus berani hadapi semua ini.
Aku pasti bisa pulang kembali.
Aku tidak bersalah.
There's nothing to be afraid.
Off. Gak ada yang perlu aku takutkan.
Saya mau jemput mama saya.
Semuanya aman aman aja kan?
Akhirnya dijemput juga.
Terima kasih ya.
Udah mau direpotin sama tante.
Gak ngerepotin sama sekali.
Aku seneng tau.
Kat, makasih banyak ya.
Kamu udah jagain mama saya.
Aku tuh seneng tau.
Jagain mama kamu.
Iya, banyak sekali yang diobrolin ya, Mbak Kat.
Tadi di kantor polisi, Mas.
Ya, semuanya lancar sih.
Tadi kita udah masukin laporannya.
Dan akan langsung ditindaklanjuti katanya.
Ya, semoga aja polisi bisa bertindak cepat dan semuanya cepat beres.
Tapi ini kok ngomonginnya soal polisi terus sih.
Kan sudah nggak ada masalah.
Tante, kalau itu sih terserah Mas Randy.
Ya, kalau gitu gimana kalau besok kita ngomongin soal ini?
Gitu, Ren, Mama seneng banget dengernya.
Itu yang Mama tunggu-tunggu.
Yaudah, kita pamit ya, Kat.
Catherine, Tante pulang dulu.
Take care ya. Kalian yang take care, hati-hati ya.
Iya, terima kasih.
mbak catherine kita mau ke rumah
mbak catherine kita mau ke rumah
mbak catherine kita mau ke rumah

mbak catherine kita mau ke rumah
mbak catherine kita mau ke rumah
mbak catherine kita mau ke rumah
mbak catherine kita mau ke rumah
mbak catherine kita mau ke rumah

mbak catherine kita mau ke rumah
Aku.
mbak catherine kita mau ke rumah
mbak catherine kita mau ke rumah
Aku
Mas, kok jadi kayak gini sih, Mas?
Kamu sama mama yang laporin Om Irfan kan?
Terus kenapa jadi mama yang dibawa?
Ini semua di luar perkiraan saya nih.
Mungkin di pikiran Om Irfan, Om Irfan di.
Sini menjadi korban.

om irvan disini menjadi perubahan